Jumlah penumpang yang tiba di terminal antar kota antar provinsi Kampung Rambutan, Jakarta Timur terus meningkat.
Dan hingga Kamis malam, lebih dari 24.000 penumpang telah tiba di Terminal Kampung Rambutan.
Jumlah penumpang yang telah tiba di Terminal Kampung Rambutan pada 26 Juni sampai 29 Juni terus meningkat.
Lebih dari 81 ribu penumpang telah tiba di terminal tersebut.
Sementara itu, jumlah penumpang yang berangkat pada arus mudik dari Terminal Kampung Rambutan.
Dari 15 Juni sampai 24 Juni mencapai 86.510 orang.
Jumlah penumpang yang berangkat dan tiba di Terminal Kampung Rambutan pada mudik Lebaran tahun ini meningkat sekitar 20%.
Hal ini antara lain disebabkan tidak dioperasikan Terminal Pulo Gadung untuk angkutan mudik Lebaran tahun ini.
Diprediksi untuk puncak arus balik itu di hampir H+5.
H+5 karena di hari Sabtu.
Di hari Sabtu biasanya masyarakat itu, para pemudik itu ada jeda untuk istirahat.
Karena di hari Senin, ya kan, udah melakukan kegiatan aktivitas seperti biasa.
Dan selain kembalinya pemudik ini dari kampung halaman mereka,
Biasanya juga arus balik juga dibarengi dengan pendatang yang hendak mencari peruntungan di ibu kota.
Ya, arus balik Lebaran di sejumlah stasiun dan terminal di Jakarta yang mulai meningkat.
Umumnya dibarengi oleh kedatangan para pendatang dari luar daerah.
Para pemudik yang sebelumnya sudah menetap di Jakarta turut serta membawa kerabatnya untuk bekerja di Jakarta.
Hingga 4 hari setelah Lebaran, stasiun besar Pasar Senen telah kedatangan lebih dari 23.000 penumpang kereta dari berbagai kota di Pulau Jawa.
Diperkirakan peningkatan arus balik di Stasiun Senen ini akan terjadi pada Jumat dan Sabtu.
Mengingat kegiatan perkantoran akan dimulai pada Senin mendatang.
Ini siapa, Pak? Cengkareng. Kenapa memilih hari ini, Pak, balik, Pak?
Karena dapatnya hari ini.
Ya, kan namanya kita beli tiket mana yang ada aja.
Ke sini bawa saudara nggak, Pak?
Lima saudara, empat saudara, lima termasuk saya.
Nanti saudaranya kerja di mana, Pak?